Pemerintah Kota Surabaya dan Kantor Pos memulai menyalurkan bantuan langsung tunai pada Sabtu siang.
Penyaluran bantuan dimulai dari wilayah Krembangan Selatan yang disalurkan langsung dari rumah ke rumah.
Oleh petugas yang didampingi oleh Kepala Dinas Sosial Kota Surabaya.
Penyaluran bantuan langsung tunai bahan bakar minyak bersubsidi di Krembangan Selatan, Kota Surabaya dimulai pada Sabtu siang.
Proses penyaluran dilakukan secara langsung dari rumah ke rumah oleh petugas kantor pos bersama Dinas Sosial Kota Surabaya.
Kepala Dinas Sosial Kota Surabaya Ana Fajriatin menyebut pada tahap pertama ada 71.906 keluarga penerima manfaat.
Bantuan sebesar Rp300.000 untuk 2 bulan, yaitu September dan Oktober.
Kemudian bulan November dan Desember akan diberikan pada bulan Desember.
Sehingga total bantuan sebesar Rp600.000.
Pada hari pertama baru 50 warga Krembangan Selatan yang menerima dan disalurkan secara langsung oleh petugas.
Selanjutnya, warga bisa mengambil ke kantor pos terdekat.
Untuk BLT BBM Kota Surabaya untuk batch pertama atau tahap pertama ini ada sekitar 71.906 KPM.
Itu tersebar di seluruh kota Surabaya.
Sama seperti kriteria yang dulu, ini KPM ini adalah yang satu.
Terdata di dalam data MPR atau dalam data DTKS.
Kemudian sudah terverifikasi oleh Kementerian Sosial. Bisa maju lagi.
Warga penerima bantuan mengaku senang menerima bantuan.
Karena selama ini belum pernah menerima bantuan dalam bentuk uang tunai.
Terima kasih, senang sekali. Ini.
Tahu, Bu, untuk apa ini?
BBM. Bahan bakar ya.
Nantinya akan dibelanjakan untuk apa ini?
Ya, nanti dibelikan untuk ya.
BBM juga beli.
Selanjutnya, Dinas Sosial dan Kantor Pos akan berkomunikasi dengan pihak camat dan lurah di kota Surabaya.
Untuk mempercepat penyaluran bantuan ke masyarakat.
Farudin Ulwi, kontributor Surabaya, Jawa Timur.